Karena ketidakadilan. Ini baru sahabat gua. Caper banget sih si Rifki sama Michelle. Oh ya Div, gue kan
Ada utang janji nih, satu permintaan kalau lo udah berhasil bantuin gue. Mana? Oh, itu beta belum kepikiran.
Kalau beta sudah berpikir masak-masak. Ya udah, lo pikir aja dulu. Saya minta maaf. Itu tadi bilang minta maaf itu? Hah?
Kalau minta maaf tuh yang ikhlas, Bel.
Yang lo lakuin itu adalah pencemaran.
Lu bisa masuk penjara, lu mau masuk penjara.
Sekarang minta maaf sama dia.
Jadi gini aja, Pak Basuki.
Ini harus kita cari solusi.
Yang konkret ya.
Dan kita harus.
Orang tuanya si.
Orang tuanya si Anin harus kita panggil ke sekolah ini.
Jangan bawa orang tua saya, Pak.
Saya siap terima hukuman apa aja, Pak.
Please, jangan bawa orang tua saya, Pak.
Hukuman yang diberikan sama Pak Togar.
Karena itu benar.
Kamu yang keterlaluan.
Sudah, Pak Togar.
Urus saja pemanggilan.
Untuk orang tuanya.
Dan suratnya diberikan kepada Arin dan Bella.
Ya sudah, anak-anak.
Kalian silahkan kembali ke ruangan kelas masing-masing. Ya.
Kita permisi ya, Pak. Iya. So.
Vero. Tapi seenggaknya gue berusaha biar semua pihak.
Kalau sekiranya lo masih sakit.
Sikap gue. Gue minta maaf.
Kalau soal yang satu ini aku gak bisa ikutin kemauan kamu.
Dan aku gak akan batalin pertunangan kita di acara kamu ultah nanti.
Gue belum siap kalau semua orang harus tahu soal perjodohan kita, Fer.
Siap nggak siap, Kak.
Semua orang akan tahu semuanya, Ra.
Ini cuma persoalan waktu.
Aku seperti ini karena aku sayang sama kamu.
Aku bakal bahagiain kamu.
Gak ada satu cowok pun yang bisa deketin kamu.
faham tak mmah
nggak ada itu baiknya
Sendirian. Gue gak mau jatuh sendirian.
Harus ngomong sama
Mungkin Bella butuh.
Sendiri. Sel, dia tuh emang pantas dapetin itu, Sel.
Apalagi dia tuh gak tulus minta maaf sama kamu.
Bisa udah gak sih?
Yang paling penting sekarang, semua kan udah terbukti kalau gue emang bener-bener gak bersalah.
Dan gue juga mau bilang makasih ke kalian semua udah bantuin gue.
Eh, nggak bisa gitu dong.
Di sini kan yang paling berjasa gue bantuin lo.
Ya jadi lu harus lebih makasih sama gue.
Tuh kepedean banget ya.
Asal lo tau ya.
Kalau bukan karena gue yang ngasih info.
Lo pada juga gak akan tahu kalau Arin tuh ada di rumahnya, ya.
Eh, info doang lu banggain ya?
Info lo juga gak berguna apa apa.
Apa buktinya gue sama Michelle waktu itu gak berhasil malam itu?
Lu coba buktiin dengan video call Arin waktu itu dan gak berhasil kan?
Jadi gak usah bangga-bangga lo.
Ini mulai lagi.
Kan, kenapa sih? Duduk nggak botol kecap?
Lagi ini kalian kenapa sih bahas-bahas jasa siapa yang paling besar?
Lo tau gak sih yang paling berperan di sini itu menurut gue adalah Nadif.
Kalau Nadif nggak berhasil ngerebut CCTV itu yang harddisk yang kalian cari-cari selama ini.
Ya sama aja dong.
Masalahnya gak bakal kelar gimana sih kalian?
Tapi Nadif sahabat gue, berarti gue kecipratan juga kan?
Div, gue tau lo gak suka sama gue.
Cuman makasih ya udah bantuin gue.
Beta ini toh hanya melakukan hal yang semestinya.
Dan beta berpikir beta punya rasa adil ini memang paling besar.
Jadi ini bukan masalah besar.
Santai saja ya, nona.
Lagian, beta lakuin ini juga.
Karena beta mau menyelamatkan beta punya kawan.
Biar dia tidak dikeluarkan dari sekolah ini karena ketidakhadiran.
Ini baru sahabat gue.
Caper banget sih si Rifki sama Michelle.
Oh ya Div, gue kan ada utang janji nih.
Satu permintaan, kalau lo udah berhasil bantuin gue.
Oh, itu beta belum kepikiran.
Nanti saja beta minta sama nona e.
Kalau beta sudah berpikir masak-masak.
Ya sudahlah.
Beta duluan e.
Gue juga punya permintaan.
Kan gue udah bantuin lo.
Aku juga punya satu permintaan ya.
Dan kamu harus kabulin itu, oke?
Kenapa kalian gak minta ke Pak Togar aja?
Kok jadi Pak Togar sih?
Ya minta aja ke Togar.
Silakan Tuan Putri.
Kamorang berdua ini pulang bareng tarus e.
Farel ini pasti dia senang sekali tuh.
Karena dia merasa sudah dipilih sama Nona Riva.
Emang udah kali.
Tapi gue gak boleh egois.
Gue harus biarin Riva nentuin kapan mau cerita sama Nadif.
Beta ini kan sudah selesai menjalankan misi toh.
Jadi beta juga mau pulang bareng sama nona.
Pasti sebel banget ya kalau gue iyain maunya Nadif.
Ah.
Sorry banget ya.
Kalau sekarang kayaknya nggak bisa deh.
Karena gue mau nganterin Farel beli sesuatu.
Iya kan, Rel?
Ternyata Riva bener-bener mikirin perasaan gue.
Bagaimana kalau besok saja?
Tidak bisa kah?